Wakil Ketua Partai Demokrat Benny Kabur Harman menolak berkomentar soal kader Demokrat dan Bupati Penajam Paser Utara Abdul Ghafur Masud yang terjaring operasi tangkap tangan KPK.
Saat ditemui di Kompleks Parlemen Senayan, Jakarta, Benny Harman hanya menyebut bahwa urusan tersebut bukanlah urusannya dan urusan partai, melainkan urusan KPK.